Kita semua tahu bahwa Indonesia pernah memiliki seorang presiden yang juga merupakan seorang teknolog, teknokrat, dan orang dengan pengetahuan yang sangat tinggi ya.
Ya, siapa lagi kalau bukan Profesor Bacharuddin Jusuf Habibie atau biasa disapa B.J. Habibie.
Presiden ketiga Republik Indonesia ini sempat mengharumkan nama bangsa dengan pesawat N250 yang diperlihatkan ke dunia tahun
1995. Lantas apa makna kemerdekaan bagi seorang ayah, negarawan, dan orang yang benar-benar menjadi inspirasi banyak orang, B.J. Habibie?
Berikut ini kita saksikan bersama.
Indonesia sudah memiliki pertama, untuk bisa proses nilai tambah pribadi dari elemen budaya, agama, dan iptek, manusia itu harus merdeka dan bebas.
Apa artinya merdeka dan bebas itu?
Merdeka, dia merdeka, dia bisa bergerak dalam ruangan tertentu baik secara pikiran maupun tanpa ditentukan oleh yang lain.
Dia ikuti kata hati. Bukan kata hati, kemampuannya, kata hati dan keinginannya.
Dan harus convergence, harus diarahkan untuk.
Meningkatkan nilai kualitas kehidupan dirinya, sedangkan dirinya adalah anggota keluarga.
Keluarga mana? Keluarga dalam masyarakat sekitarnya, berarti dia harus tingkatkan kualitas hidup dirinya, kualitas keluarganya, kualitas sekitarnya, sekitar masyarakatnya.
Kalau itu dia tingkatkan, itu sasaran kehidupan atau harmonis.
Orang ini dia harus merdeka untuk bisa menentukan bagaimana membuat sinergi positifnya itu.